Emang Bu Menik nggak ada acara gitu atau urusan atau kerjaan gitu?
Ya nggak apa-apa sih sekali-kali Pak RT. Lagian besok kan hari libur.
Tuh Pak Rete, biarin aja atuh Bu Menik sama saya di sini.
Jadi nanti kalau Pak Rete mau ke kamar mandi atau Pak Rete perlu makanan.
Kan Pak Rete bisa ditemenin sama Bu Menik. Saya gogoleran di sini.
Bukan apa-apa, Bu Ranti. Bu Ranti sendiri aja udah berisik.
Apalagi ditambah sama Bu Menik, makin gandeng atuh.
Heh, Pak Rete tenang aja.
Tidak ada tapi-tapian. Mulai hari ini juga, suster anak saya pecat dari rumah sakit ini.
Tolong Pak, jangan pecat saya.
Maaf, kami tidak bisa mempertahankan karyawan yang tidak bisa memberi kenyamanan pada pasien.
April, Pak RT, semuanya, saya datang ke sini saya mau pamit.
Karena mulai hari ini saya sudah tidak bekerja di rumah sakit ini lagi.
Loh, emangnya kenapa? Kan Suster Ana mah kerjanya bagus.
Tapi pihak rumah sakit tidak menganggap itu.
Saya dipecat karena dinilai saya tidak bisa membendung isu-isu suster ngesot itu.
Saya malah ikut-ikutan percaya.
Tapi kan Suster Anna ngeliat sendiri Suster Ngesot yang waktu itu gangguin kita.
Iya sayang, tapi pihak rumah sakit nggak mau tahu tentang itu.
Maafin aku ya, suster.
Gara-gara aku, Suster Anna jadi dipecat.
April, kamu gak usah ngerasa bersalah kayak gitu ya.
Suster pasti dapat kerjaan di rumah sakit lain.
Mudah-mudahan dapat pekerjaan yang lebih bagus ya.
Semuanya, saya permisi.
Makasih ya, Suster.
Sampai ketemu lagi.
Karunyanya Suster Anna jadi disalahin.
Aja aku nggak rela kalau Suster Anna dipecat.
Aku bakalan cari suster ngesot itu dan bilang supaya dia nggak bakal muncul lagi.
Aduh, kok bisa dia nyari suster ngesot?
April, emang kamu berani?
Pakai segala nyari, saya aja ngabur.
Berani, Om, demi Suster Anna.
Kan ada teman-teman yang mau bantuin aku.
Ya kan, Li?
Ya Pril, kita siap kok bantuin kamu.
Iya, Pril. Aku juga pengen nemenin kamu buat nangkep suster ngesot itu.
Emang suka jujur.
Rafa sama Adam juga mau bantuin kan?
Kalau aku sih ogah, aku sih takut.
Kamu aja yang tangkap suster ngesot itu sendirian.
Enggak ah, aku juga.
Dasar kalian penakut, penakut. Biarin aja.
Udah. Ini kenapa jadi pada berantem?
April sama Ali, kalian pokoknya nggak boleh nyari suster ngesot.
Biar aja masalah suster ngesot ini jadi urusannya pihak rumah sakit.
Anak-anak mah gak usah ikut ikutan.
Tuh denger mami tuh.
Ingat ya, anak-anak nggak ada yang boleh cari suster ngesot.
Naon sih sok pipiluan wae barudak teh.
Yang bener aja.
Masa katanya saya harus dirawat di sini sampai waktu yang tidak ditentukan.
Nanti akan ada pengumuman lebih lanjut lagi.
Terbalik pisan, malas banget saya di sini mah.
Ya sabar atuh Pak RT. Namanya juga orang lagi sakit, ya harus tinggal di rumah sakit.
Bu Menik, kalau emang dirawat di rumah sakit, rumah sakitnya yang normal, aman, nggak ada juriknya.
Ya udahlah, namanya sakit. Tapi ini kan rumah sakitnya ada suster ngesotnya.
Siapa yang berani?
Pak Rete girang banget disuruh di rumah sakit terus.
Pak RT, berarti kita tuh disuruh jaga di rumah sakit ini lagi gitu nemenin Pak RT.
Coba itu Pak RT. Kalau saya mau ogah, mendingan saya begadang di pos ronda, jagain kampung Bumi Sari.
Mau minta beli nasi goreng lagi? Ih, ogah.
Ntar aneh ketemu itu tuh suster ngesot. Oke.
Saya juga nggak mau. Ah, malas kalau ada kalian bukannya nolongin malah berisikin. Ah.
Udah gini aja tuh, kalau hansipers teh semua udah pada lelah, mendingan pada pulang aja.
Biar aja saya yang jagain Pak Rete di rumah sakit. Geus baralik weh.
Alhamdulillah akhirnya aku bisa juga kangen-kangenan sama bantal guling di kasur.
Iya, gak apa-apa, baik kan saya teh?
Alhamdulillah. Makasih Bu Ranti.
Dasar giliran suruh pulang aja denger.
Bu Ranti makasih ya udah ngeluangin waktu nemenin saya di sini.
Iya, Pak Rete.
Saya mah stres sama mereka lah, bukan nolongin, bukan gimana. Duh.
Bagus, Pak RT.
Hah? Semprul, kita tuh dibilangnya stres. Bagus, apanya yang bagus sih lu?
Budek piara lo. Pak RT, jadi kita bertiga pulang aja ya.
Eh, Pak Rete dikubur atuh.
Pak RT, gimana kalau malam ini saya bantuin Bu Ranti jagain Pak RT di sini?
Ih, bener tuh Bu Menik, temenin saya di sini ya, biar saya nggak sendirian.
Emang Bu Menik nggak ada acara gitu atau urusan atau kerjaan gitu?
Ya nggak apa-apa sih sekali-kali Pak RT. Lagian besok kan hari libur.
Tuh Pak Rete, biarin aja atuh Bu Menik sama saya di sini.
Jadi nanti kalau Pak Rete mau ke kamar mandi atau Pak Rete perlu makanan, kan Pak Rete bisa ditemenin sama Bu Bening.
Saya gogoleran di sini.
Bukan apa-apa Bu Ranti. Bu Ranti sendiri aja udah berisik. Apalagi ditambah sama Bu Menik. Makin gandeng atuh.
Eh, Pak Rete tenang aja. Pokoknya kalau di rumah sakit itu saya nggak akan teriak-teriak, nggak akan berisik, ngomong juga pelan-pelan.
Teriak-teriak, ini kan rumah sakit. Jangan berisik. Nanti yang lain pada keberisikan.
Bapak juga nggak boleh berisik.
Tahu, Pak RT.
Gimana sih lu?
Bril, sekarang kamu punya rencana apa buat nyelidikin hantu apa tuh namanya? Sus ngesot?
April, jangan, Pril.
Ternyata bukan ada satu, dua. Kita harus cari tahu soal ini. Ayo kita ikutin.
Aduh, suster ngesotnya ke mana sih? Kok cepet banget ngesotnya?
Aku harus samperin suster ngesot itu.
Ternyata bukan ada satu, dua.

Ayo. Aduh, suster ngesotnya.
Banget.